Kita beralih ke informasi lainnya.
Karena menimbulkan keresahan di masyarakat.
Puluhan buku berisi tentang khutbah Jumat.
Dilarang beredar oleh Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Jember.
Selain tidak dicantumkan nama penulis,
Buku tersebut juga mengandung ajaran yang menyimpang.
Setelah viral di media sosial.
Buku berjudul 57 Khutbah Jumat yang beredar di Jember.
Beberapa waktu lalu akhirnya resmi dilarang oleh Majelis Ulama Indonesia.
Buku yang tidak mencantumkan nama penulis dan alamat penerbitnya ini.
Dinilai menyimpang karena condong pada ajaran Syiah.
Bahkan buku tersebut sempat menimbulkan keresahan di masyarakat.
Meski di dalamnya terdapat pengantar nama Yudi Latif.
Kepala Unit Kerja Presiden Bidang Pembinaan Ideologi Pancasila.
Bahwa buku ini sebenarnya tidak layak edar ya.
Karena apa? Penulisnya itu tidak dicantumkan.
ISBN-nya tidak ada.
Islam integral itu tidak jelas alamatnya di mana.
Sementara Kementerian Agama Kabupaten Jember.
Akan melakukan pemantauan dan pengawasan.
Karena buku ini sebagian sudah menyebar di masyarakat.
Jangan khawatir bahwa buku-buku yang sudah ini akan menyebar ke mana-mana.
Kita akan terus memantau, kita akan terus mengawasi.
Agar nantinya tidak berpotensi menjadikan satu kondisi yang lebih kacau lagi.
Agar tidak menimbulkan keresahan.
MUI akan melakukan koordinasi bersama sejumlah instansi.
Untuk menariknya di pasaran.
Syaiful Kusmandani, Jember.